Anak-anak ini berbondong ke sebuah rumah sederhana di Dusun Klampok, Desa Giripurwo,
Kecamatan Purwosari, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Bukannya ingin menghabiskan sore dengan bermain.
Mereka memilih belajar kepada seorang pria yang sudah 34 tahun terakhir ini mengajar dengan posisi terbaring.
Pria bernama Untoro ini akrab dipanggil dengan panggilan Mbah Un.
Mbah Un lumpuh sejak usia 18 tahun akibat terjatuh ke jurang saat membantu orang tuanya mengangkat ketela.
Namun keterbatasan ini tak pernah membuatnya kecil hati.
Sejak tahun 1985, Mbah Un yang hanya mampu bersekolah sampai bangku SMP kelas 2 ini.
Mulai mengajar anak-anak usia PAUD hingga SD.
Di desanya. Ada kesan berbeda saat anak-anak ini bertemu sang guru untuk pertama kalinya.
Lumayan takut seperti karena Mbah Un cacat.
Tapi setelah kenal Mbah Un gimana? Ya.
Jadi lebih akrab, terus selalu diceritakan.
Bagi anak-anak ini, Mbah Un adalah solusi atas pelajaran yang sulit dipahami di sekolah.

Mbah Un yang sabar dan telaten lebih mudah dimengerti.
Lebih gampang dimengerti sama Mbah Umi.
Ya, menjelaskannya mudah.
Lalu dari mana Mbah Un bisa belajar dan memahami semua pelajaran?
Yang selalu berubah selama lebih dari 3 dekade ini.
Adik kandung Mbah Un yang setia merawatnya punya kisahnya.
Ya dari rajin membaca aja.
Dari rajin membaca.
Dari mendengarkan radio-radio.
Jadi nggak ada yang istilahnya biarpun itu keponakan itu ada yang pendidikan.
Ada yang pas tengah kuliah.
Itu nggak ada yang mendekati terus ini enggak.
Cuma dari rajin membaca dan dari dengar dari radio.
Lalu apa rahasia Mbah Un agar pelajarannya lebih mudah difahami?
Dalam mengajarkan itu rasanya.
Dengan rasa kasih sayang.
Tidak ada suatu paksaan itu.
Kalau belum, memang anak itu belum bisa, ya jangan dipaksakan untuk bisa.
Diterangkan dulu seiring sejalan dengan nalar si anak itu.
Mbah Un bersyukur sudah banyak anak-anak didiknya yang kini sukses berkarir di bidangnya masing-masing.
Mereka yang tak pernah lupa dengan jasa Mbah Un adalah kebahagiaan bagi pria berusia 57 tahun ini.
Lalu adakah biaya yang harus dibayar anak-anak ini sebagai kontribusi kepada kehidupan Mbah Un?
Ya tidak, Pak.
Nanti kalau ditarik biaya, faktornya akan belajar.
Nanti terpaku biaya.
Nanti nggak belajar.
Hingga hari ini, Mbah Un tidak pernah terpikir kapan akan berhenti mengajari anak-anak di desanya.
Dari Mbah Un kita belajar makna semangat pantang menyerah untuk.
Memberi manfaat kepada orang lain dan semangat keikhlasan tanpa batas.
Mbah Wun adalah sosok pahlawan tanpa tanda jasa dalam arti sebenarnya. Hendra Setiawan, Daniel Yuwantoro,